Senin siang, Polda Jawa Timur mengonfirmasi adanya perlawanan saat upaya penangkapan MSAT.
Tersangka kasus pencabulan santriwati.
Lewat keterangan yang disampaikan Kabid Humas Polda Jatim, Kombes Pol Dirmanto,
Anggota yang melakukan pengejaran terhadap tersangka dihalang-halangi oleh sebuah mobil.
Sehingga membuat tersangka MSAT berhasil kabur dari pengejaran.
Penanganan penangkapan terhadap MSA, pelaku cabul di Jombang.
Pada hari Minggu kemarin, tanggal 3 Juli 2022, sekitar pukul 4.
Tim kami bergerak menuju Ploso Jombang.
Namun demikian, pada saat tim kami bergerak di jalan raya,
Dihalang-halangi oleh sebuah mobil Panther.
Petugas akhirnya menangkap dua orang dari dalam mobil dan mendapati satu pucuk senjata jenis airsoft gun.
Pasca kegagalan penangkapan terhadap MSAT.
Beredar luas video antara Kapolres Jombang AKBP Muhnur Hidayat dengan pemimpin pesantren Sidiki.
Kiai Muhtar Mukti yang tak lain juga ayah dari MSAT.
Dalam video berdurasi 1 menit 55 detik itu menyebut.
Kasus yang menjerat anaknya adalah fitnah dan merupakan urusan keluarga.
Pihak kepolisian belum memberikan keterangan terkait video yang telah beredar luas ini.
Sementara itu, Ana Abdillah, Direktur WCC Jombang,
Yang selama ini melakukan pendampingan terhadap korban pencabulan dari MSAT.
Mengaku kecewa dengan kinerja kepolisian.
Yang kembali gagal menangkap tersangka.
Lalu itu merupakan bukan kali pertama sudah pasti gitu ya.
Kemudian ketika misalnya beberapa kali pemberitaan gagal yang dilakukan oleh kepolisian ini.
Menunjukkan tidak ada kredibilitas dari Polres maupun Polda.
Untuk serius menuntaskan kasus ini untuk segera diadili di persidangan gitu. Dan
Minggu malam, ratusan personil kepolisian dari Polres dan Polda Jawa Timur.
Dikerahkan untuk melakukan penangkapan.
Msat, tersangka kasus pencabulan terhadap santriwatinya sendiri.
Karena gagal melakukan negosiasi, akhirnya penangkapan urung dilakukan.
Dan seluruh pasukan ditarik mundur.
Kasus pencabulan yang melibatkan tersangka ini sudah berjalan sejak 2018.
Dan tak kunjung selesai.
Tim Liputan CNN Indonesia.